Anda kembali di CNN Indonesia Sports.
Stapac Jakarta memastikan diri sebagai juara IBL musim ini setelah di final game kedua di Gor Citra Arena Bandung.
Kembali menundukkan rival Satria Muda Jakarta.
Gelar juara IBL musim ini sekaligus juga mengulang prestasi Stapac di tahun 2014.
Saat terakhir kali menjadi juara di kompetisi tertinggi bola basket profesional tanah air.
Game kedua final IBL 2019 benar-benar menunjukkan pertarungan adu gengsi antara Satria Muda dan Setapak Jakarta.
Pertandingan berjalan keras dan berlangsung dalam tensi tinggi.
Dengan beban harus memenangkan game ini untuk tetap menjaga peluang menjadi juara IBL.
Satria Muda mengandalkan Dayor Lawhorn dan Arki Wisnu sebagai mesin cetak angka.
Hingga kuarter kedua usai, tercatat 10 kali kedua tim bergantian memimpin perolehan angka.
baru pertama pertandingan pun berakhir dengan skor sama kuat dua puluh delapan dua puluh delapan
Di dua paruh berikutnya, skema permainan cepat yang diperagakan Setapak Jakarta menjadi pembeda di antara kedua tim.
Perlahan namun pasti, Stapac Jakarta pun mulai meninggalkan perolehan angka dari Satria Muda.
Empat pemain Setapak Jakarta bahkan mampu menyumbangkan lebih dari 10 angka.
Center Stapac Savon Goodman menjadi pencetak angka terbanyak dengan raihan 20 angka dan 19 rebound.
Keunggulan Stapac pun tak terkejar hingga akhirnya menutup pertandingan dengan skor 74.
Hasil yang sekaligus memastikan Setapak Jakarta sebagai juara IBL musim ini.
Kemenangan ini juga sekaligus memperpanjang rekor mereka yang tak terkalahkan di 21 pertandingan musim ini.
Oh yeah, the media kept saying, is it about matchups? Is it
About me, it never was just about me. It was about our team stat pack, and it was about us believing.
Each other, and it was about this organization and these coaches taking a chance on me coming, 2-3 weeks

Perubahan yang besar banget di tim ini. Kita jauh lebih disiplin musim ini.
Kita berubah jadi tim yang mungkin agak sebelumnya.
Agak main buat fast, buat atraktif, tapi sekarang jauh lebih ke defensive minded.
Dan itu kunci kita buat juara musim ini.
Selain itu, keempat pemain Stapac juga meraih 4 penghargaan individu di babak reguler.
Kemenangan Stapac semakin lengkap setelah Savon Goodman juga dinobatkan sebagai pemain terbaik di partai final atau MVP Finals.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Bandung.